Dendam ibu dengan Bu Nena di antara kita, Aida.
Aku sangat mencintai Aida.
Aku betul-betul ingin berada di dekat dia.
Bukan karena ibu menyuruh aku untuk membalas dendam sama Aida.
Tapi karena aku memang sangat mencintai dia.
Tapi kenapa ibu harus maksa aku untuk menyakiti Aida?
Apa yang harus aku lakukan?
Di mana nih?
Bu, aku minta sama ibu.
Jangan tinggalin aku ya.
Ibu harus sembuh.
Darah yang mengalir ke tubuh ibu itu darah aku.
Semua.
Aku.
Darah kita cocok.
Kamu donor darah untuk ibu?
Aku emang benar-benar anak ibu.
Jadi apa betul?
Aku ini bukan anak kandung ibu.
Kamu tuh ngomong apa sih?
Kok nyamuknya sampai situ?
Golongan darah ibu itu O, sama kayak kamu.
Di sini ada buktinya, Bu.
Golongan darahnya B.
Gimana bisa darah Aksan cocok sama aku?
Apa yang sebenarnya terjadi?
Kenapa bisa darah Aksan cocok sama darahku?
Ibu.
Karena selama ini aku udah ngeraguin ibu.
Aku udah sering curiga sama ibu.
Ternyata kecurigaan aku salah.
Ibu betul-betul ibu kandung buat aku.
Bunga.
Apa yang sebenarnya terjadi?
Kenapa bisa darah Aksan cocok sama
aksan cocok sama darahku
Ini pasti ada kesalahan.
Darah yang mengalir ke tubuhku ini.
Pasti bukan darah Aksan.
Tapi kenapa Aksan mengira
Darah ini adalah darahnya.
Ibu aku udah sadar.
Aku jenguknya nanti aja deh.
Dia udah tega nyakitin ibu.
Kalau gitu aku akan nanya satu pertanyaan.
Cinta sama aku, San.
Aida, biarin aku meluk kamu.
Biarin aku meluk kamu sebentar aja.
Aku butuh kamu.
Aku betul-betul butuh kamu.
aku mau berhenti
aku mau berhenti
aku mau berhenti
aku mau berhenti
aku mau berhenti
Aku
aku mau berhenti
Aku
Aku
aku mau berhenti
aku mau berhenti
Dokter.
Makasih.
Aku udah.
aku mau berhenti
Sayang.
Kewajiban.
aku mau berhenti
kenapa kamu nggak bayu orang baru
Kenapa harus ada dendam ibu dengan Bu Nena di antara kita, Aida?
Aku sangat mencintai Aida.
Aku betul-betul ingin berada di dekat dia.
Bukan karena ibu menyuruh aku untuk membalas dendam sama Aida.
Tapi karena aku memang sangat mencintai dia.
Tapi kenapa ibu harus maksa aku untuk menyakiti Aida?
Apa yang harus aku lakukan, ya Allah?
Dokter marah ya gara-gara tadi Aksan meluk.
Cuma sedih aja.
Tapi ya sudahlah.
Kita nggak usah bahas masalah ini lagi ya.
Aku sama sekali gak punya hak untuk marah sama kamu.
Deg-degan kalau kita saling berdekatan.
Tapi kita kan nggak punya hubungan apa-apa, Aida.
Aku bukan siapa-siapa kamu.
Kamu juga bukan siapa-siapa.
Jadi kamu gak punya kewajiban apa pun untuk menjelaskan masalah tadi ke aku, Aida.
Dara bisa kena tiang reklame itu, Aida.
Sebenarnya tadi aku hanya coba nyelamatin diri aku aja, dokter.
Tadi Budara coba nyekek aku dan.
Dan aku hanya coba lepasin tangannya dari leher aku.
Budara mencekik kamu.
Kenapa, Aida? Kenapa?
Aku sebenarnya.

Tapi tadi Budara ngomong kalau Budara mau balas dendam sama Tante Nena.
Katanya Tante Nena yang nyebabin suaminya Budara meninggal dan bunuh diri.
Aku nggak ngerti ya.
Ada masalah apa sama Budara dan Bu Nena ya?
Kenapa kamu jadi sasarannya, Aida?
Mungkin karena Budara ngira.
Aku ini anaknya Tante Nina.
Jadi Budara mau ngelakuin itu sama aku, dokter.
Untuk saat ini kita belum bisa tanya langsung sama Bu Nena kan.
Karena Bu Nena lagi nganterin Papa ke Cina.
Untuk kontrol jantungnya Papa.
Tapi kamu jangan khawatir, Aida.
Kamu gak perlu takut.
Karena aku akan selalu menjaga kamu.
Aku akan melindungi kamu dari apa.

Siapa pun yang akan mengganggu dan menyakiti kamu, Aida.
Gak ada salahnya aku nengokin Aida.
Ya.